Sama orang tua yang sopan ya.
Woles itu artinya gendut.
Besok gue jemput kamu pas acara kocok arisan di warung Pok Mumun.
Kok kamu ketawa sih?
Emang ada yang lucu ya?
Ih, aku tuh ketawa.
Karena lihat mulut kamu.
Percis banget kayak ikan mas koki.
Mau ngajak arisan.
Eh, Neng Rika.
Aku sebenarnya punya uang sedikit.
Itu pun bukan punya aku itu.
Mak, tak apa.
Jadi 2 hari lagi dibayar.
Ah, kalau begitu bisa itu.
Ya sudahlah, Bos.
Aku ke sana sekarang, ya.
Nih, ini uang arisannya.
Alamak, paten kali kau.
Biar aku catat dulu.
Bentar, bentar, bentar.
Ya udah, Bang.
Sampai ketemu besok di warungnya Pok Mumun.
Ya, tentu, tentu.
Bagaimana, Tis?
Gue juga berhasil.
Tapi keberhasilan saya.
Berbeda dengan keberhasilan kamu.
Soalnya selain dapat uang.
Saya dapat segelas teh manis hangat.
Dari rumahnya Neng Rika.
Kalah kau, Pur.
Makin hari makin enak aja dah.
Alhamdulillah, makasih be.
Iya, gue jadi makin betah ngopi di mari.
Kawin lagi.
Tumben siang.
Saya ini kan dosen.
Jam kerja saya tergantung mahasiswa.
Kalau di kuliah siang, saya berangkat siang.
Iya Pak, nggak usah marah-marah.
Saya nggak marah-marah sama kamu.
Saya cuma kasih tahu kamu.
bapak bahan rapatnya ketinggalan
Bapak.
Ini pas 10.
Hari ini saya belum lihat Bang Patar.
Padahal kan hari ini mau narik arisan.
Narik arisannya hari ini.
Iya, kenapa lu kaget begitu?
Semoga yang dapat arisan hari ini adalah saya, ya Allah.
Amin.
Beli di
Terus kenapa ibu menyetop saya?
Anterin bahan rapatnya Bapak ketinggalan.
Tadi Bapak buru-buru pergi sama Bang Ojak.
Ini ada ongkosnya.
Tadi saya kan minta tolong.
Aku kira tadi Fani sama Cindy.
Kok gangguin aku terus?
Gak apa-apa kok, Bunga.
Itu salah aku.
Kenapa, Pak? Lupa bawa duit?
Map saya yang berisi bahan rapat di depan dekan.
Ketinggalan di rumah.
Kita balik lagi yuk.
Nggak usah, Bapak tunggu sini aja biar saya ngambil.
Kalau berdua malah jadi lama.
Ya udah saya tunggu di sini. Iya.
Mau diantar ke dalam ya, Pak?
Kalau ketemu Bang Ojak, bilang mapnya dibawa ke kampus aja.
Soalnya saya buru-buru.
Tolong ya Mas Pur ya.
Update status ah.
Pagi-pagi udah ngurusin barang yang ketinggalan.
kamu ngurusin apa
Ngeledek saya?
Saya memang gak muda lagi.
Tapi kalau saya disindirin terus, saya bisa marah loh.
Udah aku yang woles deh.
Udah aku yang cuy.